Padahal lewat sana tuh lebih cepat.
Emang kenapa? Lewat sini juga boleh kan?
Kenapa emang harus lewat sini?
Tuh, udah lihat kan?
Saya.
Kalau soal izin, silahkan sampaikan ke Al atau Andin.
Bilang saya udah di sini.
Tapi emang beneran, mereka sedang nggak ada di rumah.
Semuanya lagi pada pergi, Pak.
Kenapa jadi susah banget sih ketemu dengan Rena?
Mendengar suaranya langsung.
Ini beneran mereka bohong atau?
Memang bener Rena gak ada di rumah ya?
Saya benar benar cuma mau ketemu Rena.
Tolong sampaikan ini ke mereka.
Iya, tapi Rena nggak ada di rumah, Pak.
Siapa pun nggak ada di rumah.
Pak, buat apa sih kita bohong?
Ini kan bulan puasa, Pak. Dosa.
Kok gak diangkat sih?
Atau HP-nya lagi.
Sorry, sebentar.
aku mau cari
Malah di reject.
nih ini ada kecil
nah kepala emerges
itu untuk apa
Andin malah gak angkat sama sekali lagi.
Ini jangan-jangan mereka kompakan nih.
Nggak mau angkat telepon dari saya?
Lah beneran gak ada di rumah, Pak. Beneran ini mah.
Beneran, Pak, gak mungkin kami berdua bohong.
Anak kecil tuh gak mungkin bohong.
Tuh.
Aku lagi di restoran.
Om Baik mau ke sini, ke sini aja.
Boleh kan, Ma?
Takutnya juga ada teman teman papa.
Ya, nanti Om Baik nggak kenal.
Mendingan gak usah.
Begitu ya, Ma?
Ya, kita buka puasa sama keluarga aja ya sayangnya.
Jadi benar, mereka sedang gak di rumah.
Tapi kenapa Andin?
Sepertinya sengaja ya.
Biar aku gak ketemu dengan Rena.
Yaudah, yaudah, nggak apa-apa, sayang.
Kamu buka puasa aja ya.
Iya, Om baik.
Kita buka puasa ya.
Ya kan Pak, betul kan? Kita nggak bohong.
nah udah pak kalau begitu
Ini nggak boleh dibiarin.
Aku harus bergerak lebih cepat.
Dan maju dengan Amar Mahendra.
Sarah.
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
Biar saya aja.
Saya permisi dulu angkat telepon ini ya.
Ya, selamat siang, Pak Nino.
Ada yang bisa saya bantu?
Selamat siang, Pak Amar.
Maaf saya telepon mendadak.
Saya benar-benar ingin Anda menghandle kasus saya dengan.
Orang tua dari putri saya.
Kalau bisa secepatnya.
Ini sama sekali nggak bisa dibiarin.
Saya ngerasa semakin hari mereka semakin larang saya.
Untuk ketemu dengan putri saya, Rena.
Kalau ada waktu lebih baik kita ketemu saja, Pak.
Ya, nggak enak kalau ditelepon.
Kebetulan saya lagi ada di The Lounge.
Bapak bisa datang ke sini ya. Saya tunggu.
baik baik baik saya kesana terima kasih banyak
terima kasih pak
Banyak.
Baik.
Terima kasih, Pak.
Dia bukannya Amar Mahendra.
Yang katanya pengacaranya Nino kan?
Gue ingat mukanya.
Waktu searching di internet.
Ini.
Menjadi lawan Nino.
Mohon maaf. Ya. Tamam.
Pak Al akan menjelaskan.
Baik. Lebih detail.
Soal produk.
Baru dari perusahaan kami.
Yeah, it's okay. Tidak.
Bisa dibaca di sebelah sini.
Sorry. ايه.
Kenapa, Pak? Enggak.
Kita lanjut ya. Siap. Oke.
bisa dibaca disebelah sini
bapak kenapa pak
Jadi menurut saya.
Untuk urusan kita sebenarnya sudah selesai ya, Pak ya.
Untuk permasalahan tadi somasi dari warga yang di Kalimantan.
Saya rasa Bapak tidak usah khawatir.
Mungkin nanti Bapak bisa mengirimkan data yang lebih jelas.
Mungkin nanti saya bisa pelajari.
Tapi saya kasih tahu belum tentu saya nanti yang akan menghandle ini semua.
Yap, kalau begitu.
Sudah jelas rasanya ya, Pak ya?
Saya harus ada meeting lagi.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
Jangan sampai dihilangkan.
Permisi dulu kalau gitu.
Itu tadi Aldebaran.
Tadi saya ketemu suatu kebetulan yang sangat luar biasa.
Dan saya juga sudah menghubungi Pak Nino untuk datang ke sini.
Beliau sedang on the way.
Pak Amar, apa tidak masalah untuk kita meeting bersama dengan Pak El Nino?
Sedangkan Pak Aldebaran lagi ada di sini.
Salahnya di mana?
Justru malah lebih bagus.
Pekerjaan kita jadi cepat selesai.
Saya penasaran dengan Aldebaran Alfahri.
Ya, bahkan kita bisa ngobrol dengan dia.
Mah, kalau buka puasanya sama mama papa.
Kok Om Baik gak boleh ikut?

Pernah makan siang bareng oma.
Opa, Om Baik. Iya. Itu masuknya ke keluarga besar, sayang. Kalau keluarga yang mama masuk ini.
Keluarga inti. Keluarga inti yang ada di rumah, yang tiap hari Rena lihat di rumah. Udah ngerti belum? Mama udah.
Jelasin. Tuh, Rena udah mudeng beneran belum? Ayo. Ki, kan sampai, hah? Cari pakai bahasanya tuh yang
Dimengerti sama Rena. Oh iya. Ya udah, Mbak, sekalian Rena. Rena diajari sama Miss Kiki bahasa Jawa ya.
Mudeng itu artinya paham atau mengerti. Nah, Miss Kiki tadi itu nanya Rena udah paham beneran.
Enggak, apa yang dikata mama.
Mudah-mudahan Pak Amar bisa membantu aku untuk secepatnya ngehandle kasusnya Rena.
Saya minta tolong kalau masalah kantor kamu update terus saya ya. Iya. Makasih banyak ya.
Papa udah enakan? Kok keluar kamar? Ya udah enakan, udah nggak kenapa-napa. Bosen di kamar.
Terus capek juga di kamar terus. Pak, kalau kamu belum sehat, mendingan kamu diem di kamar.
Dulu istirahat. Udah sehat kok, capek di kamar terus, tidur terus, makan terus. Ntar aku naik.
Berat badan kamu repot loh. Iya, makanya kamu kalau masak jangan enak-enak.
Assalamualaikum, Bu Sarah.
Waalaikumsalam, Bu Chandra.
Bu Sarah, saya sama Mas Chandra.
Rencananya mau ngajak.
Sekalian mau ada yang diobrolin.
Tapi itu juga kalau.
Pak Suryanya udah sehat.
Alhamdulillah udah sehat kok.
Ini ada di deket saya sekarang.
Kalau Pak Surya udah sehat.
Salam ya buat Pak Surya.
Iya, Pak, dapat salam dari Pak Chandra.
Salam kembali dari.
Ini rencananya kita mau buka puasa di mana ya?
Jangan, Bu Sarah.
Gimana buka puasanya?
Di rumah saya aja.
Jadi suami saya kan nggak usah.
Pergi pergi keluar rumah dulu.
Biar sementara istirahat di rumah.
Boleh, boleh sekali.
Nanti kita ke sana ya, Bu Sarah ya.
Sampai ketemu di sana ya.
Pak Chandra, Bu Chandra bilang apa?
Mereka mau ngajakin buka puasa.
Ya aku bilang ajakin di rumah aja.
Biar jadi kamu kan nggak perlu.
Keluar rumah dulu.
Aku sebenarnya pengen keluar rumah loh, Ma.
Nggak mau di luar aja?
Nggak, udah di sini aja dulu ya.
Udah deh.
Kita mau ngajakin buka puasa.
Malah kita yang diajakin buka puasa.
Jadi gak enak deh ngerepotin.
Ya, nggak usah pikir seperti itu, Ma.
Yang penting kan Pak Surya nggak perlu keluar rumah.
Ya mudah mudahan aja, Pak.
Nanti setelah ketemu sama mereka.
Kita bisa dapat jalan keluarnya ya.
Dari masalah ini semua.
Iya ma, jangan lupa.
Kita beli makanan ya buat dibawa ke sana.
Iyalah pasti, Pak.
Udah ngerepotin, pasti mama beliin makanan yang enak.
Keisha mau ketemu sama Oma ya?
Ya mau tuh.
Udah ketawa-ketawa aja tuh.
Kita udah lama ya nggak nengokin Elsa.
Selama puasa ini kan kita belum sempat ke sana.
Sekalian papa bilangin Nino kalau kita mau pergi ya.
Takutnya nanti kalau dia pulang nyari nyariin, ya kan?
Udah gak sabar ya mau pergi ya?
Thank you untuk pertemuan kali ini.
Kami juga akan berkunjung ke pabriknya langsung.
Untuk melihat prosesnya.
Mungkin nanti ketika berkunjung akan didampingi sama asisten pribadi saya.
Saya minta maaf sebelumnya karena tidak bisa menemani untuk kunjungan pabrik.
Karena saya juga beberapa hari mungkin akan ada di Amerika.
Iya, Pak Al, tidak apa-apa.
Saya tahu Anda orang yang selalu visioner dan bisa lihat jauh ke depan.

Gimana kondisinya sekarang?
Setahu saya sih Pak Randy udah membaik, Pak.
Dan kemungkinan besok udah bisa kembali masuk kerja.
Ya udah, saya mau ke meja istri saya.
Sekalian mau buka puasa.
Mau gabung apa enggak?
Nggak usah, Pak, makasih.
Saya udah ada janji buka puasa bersama sama teman-teman saya.
yaudah kalau gitu terima kasih waktunya ya
satu lagi sekolah
Ada apa, Pak?
Papa sama Mama mau buka puasa bareng Pak Surya dan Bu Sarah.
Kamu di mana dong?
Kayaknya nggak mungkin, Pak.
Soalnya aku masih ada meeting sama pengacara aku, Pak.
Akhirnya sekarang udah bobok.
Ini Mas Al Askara.
Udah selesai meetingnya?
Udah pesan makanan buat buka?
Udah mas, sudah dipesan.
Tapi nanti dikeluarinnya pas sudah mau menjelang mau buka.
Pesan apa ya?
Banyak, Mas, aku pesenan.
Pesen yang makanan yang kamu suka, yang aku suka, Rena suka, Ance suka, Kiki suka.
Semuanya aku pesen.
Oh, maklum aja Mas, namanya juga habis puasa kan, jadi semua makanan dipesen terus habis belum tentu.
Ntar kita nikmatin juga.
Iya Mas, nanti kita bagian yang ngangetin.
Terus kita bagiin buat para penjaga gerbang.
Tadi udah buka puasa ya, Dur ya?
Bos, Rena tuh maunya puasanya full satu hari.
Masih panjang waktunya buat belajar.
Besok kan bisa kalau misalkan kuat diterusin ya.
Pa, Ma, boleh nggak aku jalan-jalan di kolam renang?
Mau ngapain? Kan kita bentar lagi mau buka puasa.
Temenin ya, sebentar aja.
Udah sebentar aja gak apa-apa lah.
Udah Mbak, Mas, kita temenin Rena aja kali ya, Mbak ya.
Ya udah, yang penting dijagain.
Ya, sesuai dengan prinsip Pak Amar sendiri.
Saya juga ingin kasus ini bisa dimenangkan.
Dan juga Andin.
Sangat berharap kalau seandainya bisa mendapatkan.
Untuk ketemu dengan anak saya sendiri.
Menurut saya gugatan yang Bapak layangkan itu nanggung, Pak.
Kenapa nggak Bapak sekalian aja konfrontasi di pengadilan?
Bahkan Bapak bisa menggugat untuk hak asuh Reina.
Yang saya mau, Bapak bukan cuma hanya mendapatkan pertemuan setiap minggunya dengan Rena atau diakui sebagai ayah kandungnya.
Tapi lebih dari itu.
Bapak bisa mengambil hak asuh sepenuhnya terhadap Reina, anak Bapak.
Pak.

Tapi seperti yang saya bilang sebelumnya.
Kondisi dari orang tua Rena saat ini tidak memungkinkan untuk mengambil hak asuh.
Dan saya juga tidak berharap untuk mendapatkan hak asuh penuh.
Paling tidak saya cuma tidak ingin dihalang halangi aja untuk ketemu dengan.
Saya sendiri.
It's not big deal for me.
Masalahnya adalah apakah Bapak siap untuk mengasuh Rena sepenuhnya.
Kalau memang Anda bisa.
Itu yang Bapak mau kan?
Itu yang Bapak harapkan?
Itu yang kita perjuangkan.
Dan saya akan perjuangkan itu pasti menang.
Bapak adalah ayah kandungnya Rena, benar?
Secara biologis, secara hukum, Bapak adalah ayahnya.
Berarti di sini Bapak mempunyai kapasitas yang luas untuk hak asuh anak Bapak.
Dan kita akan berjuang bersama-sama.

Sekali sekali buka puasa bareng di luar.
Dijadiin wallpaper ya?
Udah segitu aja.
Mau foto lagi nggak?
Mau fotoin aku nggak?
Aku bercanda, Mas.
Aku seneng tau, Mas.
Kamu happy terus.
Ya kan memang harus happy.
Lagi belajar sabar.
Tapi harus dinikmati.
Aku juga senang.
Kita akhirnya bisa quality time.
Kita bisa keluar.
Gak harus di rumah terus.
Sekarang juga bisa.
Nanti kalau udah agak besaran dikit.
Tadi saya tuh sempat ngeliat Amar Mahendra.
Iya, Amar Mahendra yang kata mama di hire Nino untuk jadi pengacaranya.
Dia ada di sini.
Saya ngeliatnya di kamar mandi. Kenapa?
Mau lihat aja orangnya kayak gimana, gimana sih orangnya?
Nggak usah dilihat-lihat.
Kan cuma pengen tahu aja, Mas.
Nino nge-hire pengacara yang kayak gimana sih?
Gak lebih keren daripada saya.
Ya tapi pengen tahu aja.
Tahu kan bisa searching di internet.
Ya ngapain aku cari tahu.
Kalau misalnya di sini ketemu di sini aja.
Pengen papasan, pengen lihat.
Eh, Mas, kita nyamperin Rena yuk.
Kita nyamperin ya.
Udah mau buka puasa soalnya.
Ini Papa sama Pak Surya aja sama Keisha. Mama bantuin Bu Sarah. Boleh kan bantuin?
Ih, boleh dong, dengan senang hati, Bu.
Kebetulan kita juga bawa makanan buat buka puasa.
Oh, alhamdulillah banyak makanan hari ini.
Dari restoran terkenal.
Iya dong. Terima kasih.
Makasih ya Bu Chandra, Pak Chandra.
Titip Keisha sebentar ya, Pak. Iya.
Ya, ya. Ya, Mas Kiki duluan berarti Rena kalah. Sekarang

Ketemu.
Juga kita ngumpet. Ki.
Cus, gantian dong.
Sama Jus yang jaga. Boleh. Ya. Ya, kita hitung ya sampai 10 ya. Ya. Oke, tutup mata aja.
Tutup mata, cus. Satu, dua,
3, 4, 5, 6, 7. Om Baik, ayo.
Lari ke sono? Mbak Mir, Mbak Mir, Rena, Mbak Mir.
Sepertinya kali ini Nino beneran serius, Pak. Dia benar-benar mau mengajukan gugat tentang Rena.
Kami berdua sih selalu nggak mendukung rencana Nino ini. Makanya kita berdua mau minta bantuan Bu Sarah.
Sama Pak Surya supaya Nino jangan sampai melakukan hal ini.
Berarti Nino sampai sekarang masih ngebahas soal Rena terus ya?
Ada cerita yang belum aku sampaikan ke papa.
Kemarin ini aku ngajakin Ricky ketemuan.
Untuk ngebahas soal tes DNA. Dan pada saat itu Nino lihat.
Akhirnya Nino sama Ricky jadi berantem.
Kalau kita sih keberatan ya masalah.
Ini apa?

Itu Nino bawa Rena pada saat Andin mau melahirkan Askara.
Kami berdua benar-benar gak setuju sama rencana Nino ini.
Makanya kita mau halangi Nino jangan sampai ini terjadi, Pak Surya.
Biar gimana pun Rena itu kan cucu kami.
Ya, kami nggak mau sampai nanti ada masalah ya sama Andin.
Tersinggung atau apa ya kan.
Seharusnya Nino tuh sekarang tuh lebih fokus ke Keisha.
Udah mau berusaha rebut Keisha.
Padahal lewat sana tuh lebih cepat.
Emang kenapa? Lewat sini juga boleh kan?
Tuh, udah lihat kan?
Aku seneng deh Om Baik ke sini.
Om Baik juga senang kamu ada di sini.
Ini Om Amar namanya.
Mama, Papa, ada Om Baik.
Om baiknya juga lagi kerja, jangan diganggu ya.
Ini adalah sesuatu kebetulan yang sangat luar biasa.
Saya Amar Mahendra.
Pengacara dari Bapak Al Nino.
Senang berkenalan dengan Anda.
Silakan duduk.
Saya rasa ini adalah kesempatan yang sangat bagus sekali untuk kita ngobrol.
Bicara, Rena.
Aku

Sampai jumpa.